Untuk mengetahui informasi terkini terkait proses evakuasi korban tanah longsor di Sukabumi, Jawa Barat,
Kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Kiki Haryadi.
Selamat pagi Kiki. Kiki, bagaimana? Apakah hari ini kondisi cuaca di lokasi sudah cukup kondusif untuk kembali dimulainya proses evakuasi korban?
Rian dan juga Fani, selamat pagi.
Hari ini merupakan hari keempat untuk proses pencarian evakuasi dari korban longsor di Kecamatan Cisolok, Kabupaten Sukabumi.
Kalau Anda tanyakan terkait dengan cuaca pada pagi hari ini, memang cuaca cukup mendung begitu ya, terlihat di Sukabumi, Kabupaten Sukabumi, Provinsi Jawa Barat ini.
Dan memang hujan deras terus mengguyur sejak tadi malam hingga beberapa waktu sebelum kami melaporkan kepada Anda, Rian dan juga Fani.
Dan inilah yang kemudian hingga pagi hari ini juga kami belum melihat ada aktivitas dari tim SAR gabungan.
Yang kemudian nantinya akan menuju ataupun bertugas kembali di titik bencana.
Yang kalau misalkan kalau kami coba hitung-hitung kurang lebih jarak dari titik kami melaporkan menuju ke titik bencana ini mencapai 3 km begitu.
Dan memang kalau misalkan melihat dari rencana yang kemudian sudah diatur sejak semalam, upaya pencarian evakuasi ini akan difokuskan kembali di beberapa titik-titik yang kemudian sudah dipetakan oleh tim gabungan ini untuk kemudian mencari 20 jenazah yang hingga saat ini belum ditemukan.
karena memang kalau pada hari ketiga kemarin
Hari ketiga kemarin proses pencarian ini dihentikan sekira pukul 17, lagi-lagi karena faktor cuaca yang kemudian tidak mendukung. Hujan deras terus mengguyur di titik bencana sehingga memang proses pencarian ini belum bisa dilakukan.
Karena memang berdasarkan teknis pencarian ini, safety first yang kemudian akan dilakukan oleh tim gabungan yang berjumlah 892 personil, Rian dan juga Fani.
Dan kalau misalkan kita lihat dari hasil pemetaan yang kemudian sudah dilakukan pada pagi hari ini, di hari keempat ini memang sudah dipetakan.
Tiga titik pencarian, fokus pencarian dari tim SAR gabungan yang nantinya akan meninjau ataupun melihat 20 jenazah lain.
Karena memang di tiga titik ini atau pemetaan yang kemudian sudah dilakukan oleh tim gabungan ini dilihatkan ataupun diduga ada sejumlah jenazah yang kemudian bisa diangkat pada pagi hari ini.
Dan memang direncanakan proses pencarian ini akan semakin cepat dikarenakan memang ada dua alat berat yang kemudian sudah difungsikan ke titik lokasi sejak kemarin pagi.
Dan mudah-mudahan juga pada hari ini juga cuaca bisa mendukung cukup cerah untuk kemudian bisa melakukan proses pencarian 20 jenazah yang kemudian masih tertimbun di dalam tanah ini.
Rian dan juga Fani, sejak kami kemarin memantau di titik bencana, memang sejumlah warga baik itu dari kerabat ataupun keluarga korban ini masih berkumpul di posko.
Utama di SD Cimapak, Kecamatan Cisolok, Kabupaten Sukabumi. Mereka berharap untuk kemudian bisa segera ditemukan 20 jenazah yang kemudian belum bisa ditemukan oleh pihak tim gabungan.
Dan memang di posko utama ini terbagi lagi teman-teman menjadi 4 posko. Yang pertama adalah posko pengaduan masyarakat, kemudian juga ada posko kesehatan, itu juga digunakan untuk warga ataupun para petugas yang kemudian bertugas.
Lalu juga ada posko barang dan yang terakhir ada posko DVI untuk melakukan proses identifikasi.
Kemarin terakhir ada sejumlah jenazah yang kemudian sudah ditemukan oleh tim gabungan dan kemudian sudah berhasil diidentifikasi dan sudah dikebumikan dan dikembalikan kepada pihak keluarga.
Yang menarik di Kampung Cimapak, Desa Sirnaresmi, Kecamatan Cisolok, Kabupaten Sukabumi, maksud kami ini memang tidak ada posko darurat yang kemudian sengaja dibangun oleh tim gabungan.
Dikarenakan memang ini merupakan kampung adat, jadi sejumlah warga yang kemudian selamat yang berjumlah 64 orang ini memang diungsikan ke keluarga.
Mereka masing-masing sehingga memang kalau kebutuhan logistik, kebutuhan makanan, minuman, dan kebutuhan lainnya ini tidak masalah.
Karena memang kami pantau di titik kami melaporkan ini saja yang merupakan salah satu posko bantuan ini dari PMI dan juga tim yang lainnya juga.
Terus menyalurkan bantuan makanan kepada titik-titik ataupun kepada warga yang kemudian membutuhkan makanan tersebut.
Yang jelas fokus utama dari proses pencarian ini akan dilakukan semaksimal mungkin.
Kemarin juga kami sempat mendengar bahwa dari pihak tim gabungan sendiri sudah membagi dua shift.
Teman-teman untuk melakukan proses pencarian dari mulai pagi hingga sore, kemudian juga sore hingga malam untuk memaksimalkan.
Di mana setiap shiftnya ini terdiri dari 6 tim di dalamnya yang berjumlah kurang lebih ratusan tim yang kemudian tersebar di berbagai titik.
Nah, kalau berbicara mengenai daerah longsoran ini, memang ini cukup luas, teman-teman.
Ini merupakan area pesawahan yang kemudian berdekatan juga dengan area pemukiman dan di atasnya itu merupakan tebing.
Kalau misalkan kita melihat catatan dari PVMBG mencatat bahwa memang di Kabupaten Sukabumi ini terdapat 33 titik yang menjadi zona rawan terjadinya tanah longsor.
Bahkan zona rawan tanah longsor ini berada di titik menengah hingga tinggi.
Sehingga memang potensi terjadinya longsornya ini cukup tinggi dan salah satunya adalah Kecamatan Cisolok yang berwarna merah.
Kalau kita melihat kemiringan lereng ini berada di angka 30 derajat.
Sehingga memang ini yang kemudian menjadi penyebab utama.
Kenapa longsor ini bisa terjadi ketika turun hujan ini cukup tinggi.
Kemarin juga di Jakarta, BNPB juga sempat menjelaskan bagaimana kronologis dari proses terjadinya pergeseran tanah ini.
Dari mulai puncak tebing atau mahkota longsor yang kemudian dikatakan oleh Pak Sutopo.
Dan memang yang menghantam kurang lebih 30 rumah dan juga 32 kepala keluarga, 100 jiwa yang kemudian ada di Kecamatan Cisolok, Kabupaten Sukabumi ini.
Rian dan juga Fani.
Ya, Kiki, tadi Anda berbicara mengenai daerah.
Longsoran yang terjadi di area yang cukup luas begitu.
Lalu bagaimanakah alat atau sarana pendukung logistik untuk proses evakuasi?
Apakah Anda melihat sudah cukup begitu sarana yang tersedia saat ini?
Iya, itu yang di hari pertama hingga hari kedua kemarin menjadi masalah, Fani, terkait dengan luasnya area yang kemudian harus dicari oleh tim gabungan ini.
Di hari pertama dan juga hari kedua tim gabungan sendiri melakukan proses pencarian ini hanya menggunakan
Peralatan manual saja begitu, dibantu oleh sejumlah warga yang ada di sekitar, kemudian juga tidak menggunakan alat berat.
Namun baru kemarin dan pagi hari ini alat berat dua eskavator ini sudah berhasil dimasukkan.
Karena mungkin kalau misalkan dilihat begitu medan untuk masuk ke titik bencana ini tidak luas.
Kemudian juga jalannya berliku, lalu juga menanjak dan juga menurun, sehingga ini yang kemudian menghambat proses pencarian begitu.
Bahkan kalau misalkan kita coba hitung-hitung waktunya.
Alat berat bisa masuk ke titik bencana ini kurang lebih bisa memakan waktu 1 hingga 2 jam.
Karena memang pergerakannya cukup lambat, teman-teman.
Dan diharapkan juga dua alat berat ini bisa betul-betul dimaksimalkan oleh tim petugas yang ada di titik bencana.
Dan untuk memudahkan proses pencarian ini memang dari pihak tim gabungan sendiri kemarin siang sudah memetakan.
Di mana titik-titik mana saja yang kemungkinan besar ada jenazah di dalamnya.
Sehingga memang proses pencarian pun akan semakin cepat dibantu dengan alat berat.
Kemudian juga ada anjing pelacak dari pihak Polda Jawa Barat.
Sehingga ini yang kemudian diharapkan bisa mempercepat, mempermudah proses evakuasi.
Dan kemarin juga kami sempat melihat ada kunjungan dari Gubernur Provinsi Jawa Barat.
Kemudian juga Kepala BNPB, lalu juga Kapolda Jawa Barat.
Mereka memastikan berkoordinasi terus dengan sejumlah pihak dan termasuk juga BPBD Provinsi Jawa Barat.
Termasuk juga Kabupaten Sukabumi untuk terus memaksimalkan proses pencarian.
Cuaca menjadi kendala terbesar dalam proses pencarian.
Sementara di lain sisi keluarga korban juga sudah harap-harap cemas.
Berharap keluarga yang kemudian hingga saat ini belum ditemukan bisa segera bertemu.
Untuk kemudian segera dikebumikan.
Baik, Kiki Haryadi, produser lapangan CNN Indonesia.
Terima kasih sudah melaporkan.